Pulang ngaji, Mak.
Udah pakai parfum ya?
Abis dibeliin sama Bang Ojak.
Tumbenan amat laki lo baik beliin parfum segala.
Mak boleh nyobain kagak?
Tunggu sebentar ya, Tati ambilin.
Ada apa sih?
Gue mau ngasih lihat ke kamu.
Yang tadi nggak jadi dilihat.
Liatin.
Gue gak bermaksud.
Kamu kenapa cemberut?
Kamu kok malah ketawa?
Aku kan lagi marah.
Ya jelas aku ketawa lah.
Ini kan ada sepupu aku yang mau beli parfum kamu.
Kau masih inget nggak?
Tempo hari aku minta sampel parfum ke kamu.
Ya itu adik sepupu aku yang mau beli.
Kamu kenapa gak cerita sih?
Kan aku tadi hampir patah hati liatnya.
Ya udah deh.
Kalau gitu aku gak jadi marah.
Nah, gitu dong.
Ani, ini aku beliin es buah buat kamu.
Lain kali cari cara yang lebih cerdas lagi.
Kalau cara beginian mah udah basi.
Enak nggak es buahnya?
Iya, Mas Pur.
Lagi sih tuh anak, heran.
pasti ajak anak rumah
Iya, Bu Nur.
Saya mau tanya.
Bukannya saya lancang.
Tapi Po Jamila lagi cari ronron ya?
Ron Ron lagi main di rumah saya.
Kalau begitu ntar sore aja ya saya jemput.
Sekarang aja, Po.
Bener juga ya.
Iya, benar.
Misi kamu menghancurkan hubungan Surya dengan Neng Ani gagal ya?
Kamu jangan marah atuh.
Saya kan cuma bercanda.
Lu ke mana aja sih seharian?
Mama nyariin elu ke mana-mana.
Bener tuh mama kamu, Ron.
Bener tuh mama kamu, Ron.
Mama udah bikinin lu sop daging.
Bener tuh kata mama kamu.
Saya permisi pulang ya, Bu Nur.
Iya, Pak Jamilah, sama-sama.
Ntar dulu, Mas, sendalnya.
Kenapa lagi sih lo?
Lu kenapa sih?
Gue bukan mak lu.
Eh, udah, cukup, cukup, cukup. Kenapa sih lo?
Kakak Pur kenapa?
Bisa dong, daripada dipeluk sama bumbu ketoprak.
Terima kasih, kakak.
Jalan dulu ya, Rika.
Pulang ngaji, Mak.
Udah pakai parfum.
Habis dibeliin sama Bang Ojak.
Amat laki lo baik beliin parfum segala.
Mak boleh nyobain kagak?
Tunggu sebentar ya.
Lagi.

Kali aja, Mak. Jangan.
Kakak Tis.
Kakak Tisna mau ke mana?
Mau ke Neng Rika.
Mau ngasih hadiah ini.
Baru aja Rika mau beli parfum dari kakak Ani.
Terima kasih, Kakak.
Emak udah terima titipan dari Ani?
Titipan dari Ani.
Ani nitip ke ojak, ojak taruh dalam.
Bentar dah, Ojak panggil Tati.
Bang, makasih ya parfumnya.
Itu parfum bukan buat elu.
Buat emak dari Ani.
Tapi emak gak pernah pesan parfum sama si Ani.
Lagi pada ngumpul nih ya?
Iya, ada apaan deh?
Enggak, Mai. Enggak ada apa-apa.
Parfum kiriman dari gua udah lo terima belum?

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.